Hani, Hani, kamu itu emang masih benar-benar polos ya.
Walaupun emang kamu adalah seorang wanita yang sudah menikah.
Ya sepatutnya kamu tuh lebih menghargai atau lebih memperhatikan tentang kecantikan.
Atau ya seenggaknya lebih aware lah.
Ya kamu nggak mau dong.
Suami kamu malah bosan sama kamu dan mungkin dia bakal mencari seseorang yang lebih menarik.
Han, kamu gak apa-apa?
Aku minta maaf kalau misalnya semua kata-kataku salah ya.
Agam bener kok.
Sepertinya aku memang lebih harus memperhatikan penampilan aku.
Kamu lagi ada masalah ya sama suami kamu?
Ya udah kalau gitu aku pulang duluan ya.
Gimana kalau misalnya kita ngopi-ngopi dulu sebentar ya?
Maaf Mas, aku nggak bisa, aku harus masak buat suami aku.
Yaudah kalau gitu aku antar kamu pulang ya. Gimana?
Nggak usah, Mas.
Ya udah, aku pulang duluan ya.
Mas, aku udah bikinin sop buntut kesukaan kamu nih.

Benar apa yang dibilang Mas Agam.
Mulai hari ini, aku harus lebih memperhatikan penampilanku.
Mudah-mudahan urusan suami kamu di luar kota diperpanjang ya.
Jadi biar kita bisa berduaan kayak gini terus.
Ada paket untuk Bapak Haikal.
Saya sendiri Haikal.
Ya.
Pak.
Ini, Mas, tehnya.
Loh, mau ke mana, Mas?
Loh Mas, ini kan hari libur.
Emang nggak bisa diselesain nanti waktu ke kantor?
Mau hari ini hari kerja, hari libur.
Ini urusan aku, kerjaan aku, ngerti?
Mas, tunggu dulu, Mas.
Aku mau ketemu sama kamu.
Ada yang penting yang harus aku bicarain sama kamu.
Ya kamu alasan kayak apa ke suami kamu?
Ini penting banget.
Aku tunggu di tempat biasa.
Sebenarnya ada apa sih, Mas?
Dari mana kamu dapat foto ini?
Tadi pagi ada kurir yang nganterin ke rumah.
ternyata itu aku yang nganterin ke rumah
Kamu
Tanya ini dari siapa, Mas?
Kalau sampai suami aku tahu.
Abis aku, Mas.
Kamu tenang dulu ya.
Aku akan usahain.
Kalau foto-foto ini nggak akan nyampe ke suami kamu.
Tapi kan itu menurut kamu.
Ini aja bisa sampai ke tangan kamu.
Ada kemungkinan itu bisa sampai ke tangan suami aku, Mas.
Kamu tahu kan suami aku itu orangnya nekat.
Kalau sampai dia tahu tentang ini.
Oke, kamu tenang ya.
Aku lagi mikirin caranya gimana.
Dia minta uangnya ditransfer sekarang.
Yaudah Mas, ayo Mas transfer sekarang Mas.
Kalau aku transfer uang itu sekarang,
Foto-foto ini nggak nyampe ke tangan suami kamu.
Cuma ini satu-satunya cara yang bisa kita lakukan sekarang.
Kita ke ATM sekarang ya.
Hani kan ya?
Kenapa dia bersama wanita lain dan
Gak mungkin Mas Haikal pergi dengan perempuan lain.
Tadi dia bilang mau ke kantor kok urusan kerjaan.
Han, Han, dengerin aku. Aku ngerti, aku ngerti.
Aku ngeliat dengan mataku sendiri, Han.
Iya, mungkin itu rekan kerjanya, Mas.
Kalau misalnya emang mereka rekan kerja.
Nggak mungkin sampai berpegangan tangan kan, ya kan?
Aku percaya banget sama suamiku, Mas.
Dan aku yakin kalaupun Mas Haikal pergi dengan perempuan lain,
Itu pasti rekan kerjanya.
Gue yakin kalau misalnya Haikal pasti selingkuh di belakang Hani.
Kasian banget Hani.
Han, kalau aja waktu dulu gue gak telat buat nyatain cinta gue sama lo.
Sekarang ini pasti kita udah jadi pasangan yang sangat bahagia, Han.
Apa benar yang dikatakan Mas Agam?
Kalau Mas Haikal selingkuh di belakangku.
Gak mungkin Mas Haikal selingkuh di belakang.
Aku harus percaya sama suamiku.
Sebenarnya dia itu siapa sih?
Aku juga nggak tahu siapa orang itu.
Tapi kayaknya orang kantor aku deh.
Pasti ada yang gak suka sama aku.
Tapi kenapa dia mencampuri urusan pribadi kamu?
Mungkin aja dia mau jatuhin posisi aku di kantor.
Tapi aku akan cari orang itu siapa.
Ke suami aku.
Aku akan berusaha untuk melindungi kamu kok.
Aku percaya sama kamu, Mas.
tumpah aku gak macem
Terus ngapain dia telepon-telepon kamu?
Tadi Mas Agam cerita kalau dia ngeliat kamu sama perempuan lain.
Terus pakai gandengan segala.
Tapi aku bilang sama Mas Agam kalau aku nggak percaya sama dia.
Aku percaya sama kamu, Mas.
Dan aku yakin kalaupun kamu pergi dengan perempuan itu pasti rekan kerja kamu.
Jangan percayain tuh orang arang kayak gitu.
Aku percaya sama suamiku.
Aku yakin dia orang yang baik dan aku gak pernah salah memilih dia.
Jangan-jangan orang itu adalah si Agam.
Dia ngelakuin ini karena dia suka sama Hani.
Aku paham sekarang.
Aku yakin pasti dia orangnya.